Lalu bagaimana memastikan tersangka penganiayaan menjalani proses hukum dan mendapatkan hukuman yang setimpal?
Bergabung Kepala Dinas Penerangan TNI Angkatan Darat, Brigjen TNI Hamim Tohari. Selamat sore, Pak Hamim.
Selamat sore Mbak Tiffany.
Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Connected pada sore hari ini, Pak Hamim.
Bagaimana hasil penyidikan polisi militer Pom dan Jaya terkait dengan hasil visum, otopsi, kemudian motif dari perbuatan tersangka, Pak?
Baik, jadi untuk hasil visum dan otopsi hingga saat ini masih ditunggu oleh penyidik Pomdam Jaya karena belum keluar dari rumah sakit.
Tetapi proses penyidikannya terus berjalan.
Kemudian untuk motif sementara yang kita temukan ini lebih mengarah kepada motif ekonomi.
Dalam arti bukan karena kesejahteraan yang kurang atau mungkin gaji yang tidak cukup.
Kepada mencari keuntungan pribadi dari melakukan tindak pidana pemerasan maupun penculikan dan meminta tebusan itu.
Jadi untuk kepentingan pribadinya.
Namun demikian nanti ini akan terus didalami.
Seandainya ada motif-motif lain nanti akan terungkap dari hasil penyidikan yang terus berlangsung.
Hingga nanti juga mungkin akan terungkap pada fakta-fakta di pengadilan.
Baik, kalau tadi Pak Hamim menyebutkan motif.
Yang didalami sejauh ini adalah motif ekonomi.
Apakah ada kemungkinan juga dari hasil pengembangan ini tersangka melakukan, artinya apa yang dilakukan penculikan kemarin bukanlah penculikan yang pertama.
Apakah ada kejadian serupa dengan korban lain juga?
Apakah itu sudah didalami?
Itu menjadi salah satu yang didalami oleh penyidik, Mbak.
Dan memang sementara dari pengakuan dan juga keterangan saksi.
Pelaku sudah melakukan.
Kejahatan serupa itu lebih dari satu kali.
Namun untuk pastinya berapa kali dan siapa saja korbannya,
Ini masih terus didalami oleh penyidik.
Dan kami juga berharap apabila ada masyarakat yang pernah menjadi sasaran atau menjadi korban dari ketiga pelaku ini.
Kami persilahkan untuk datang atau berlapor kepada satuan kewilayahan maupun satuan polisi militer terdekat.
Sehingga ini akan bisa membantu.
Penyidik juga untuk mengungkap secara tuntas persoalan yang sedang terjadi ini begitu.
Oke, sudah lebih dari satu kali.
Dalam kurun waktu berapa lama, Pak Hamim?
Nah, kurun waktunya ini Mbak yang sedang terus kita gali.
Tetapi yang jelas kemarin kan dalam kejadian yang ini saja itu ada dua korban kemarin yang menjadi targetnya.
Yang korban kedua akhirnya dilepaskan dan selamat.
Kemudian korban yang pertama diculik itu kemarin yang kemudian meninggal dunia.
Sehingga dari kemarin.
Pun sudah terlihat bahwa korban ini melakukan tidak hanya satu kali kepada korban yang meninggal dunia ini.
Nah, yang lainnya ini sedang kita dalami terus.
Berapa kali dan kapan saja dilakukan.
Sudah berapa lama?
Termasuk mungkin ada keterkaitan dengan masalah lain.
Nanti itu akan bisa terungkap, Mbak.
Kalau sudah alat bukti, keterangan saksi-saksi sudah lengkap nantinya.
Oke, Pak Hamim.
Salah satu tersangka.
Praka J meninggalkan Kodam Iskandar Muda.
Betul ya, Pak?
Artinya yang bersangkutan keluar ketika ia masih bertugas.
Bagaimana kemudian ini bisa terjadi?
Jadi begini, Mbak.
Prajurit kita ini kan banyak juga melaksanakan tugas itu tidak hanya di wilayahnya saja.
Seorang prajurit bisa ditugaskan oleh satuannya untuk melaksanakan kegiatan di luar daerahnya.
Contoh yang Praka J itu sedang melaksanakan tugas dari satuannya untuk ke Jakarta.
Jakarta.
Nah, inilah yang.
Karena jauh ini kan ada hal-hal yang tidak bisa dikontrol secara langsung.
Tidak bisa diketahui 1 kali 24 jam oleh pimpinannya.
Sehingga mungkin pada saat melaksanakan kegiatan itu dia berinteraksi dengan lingkungan yang salah.
Sehingga terpengaruh oleh ajakan-ajakan untuk melakukan hal-hal yang tidak benar.
Pak Hamim, terkait dengan kasus ini.
Yang pertama, tadi disebutkan ini bukanlah korban yang pertama.

Sejauh ini sudah ada dua korban.
Dan bisa saja kemungkinan ada korban-korban lain.
Karena memang pelaku sudah atau tersangka sudah melakukan beberapa kali perbuatannya.
Kemudian yang kedua, laporan ini mencuat ketika ada laporan dari masyarakat.
Pada saat ini pengawasan dari TNI kemudian dipertanyakan.
Apakah memang ada kesulitan untuk mengawasi prajurit?
Kalau berbicara kesulitan itu tidak ada, Mbak ya.
Tidak ada kesulitan.
Mekanisme pengawasan itu sudah berlangsung sejak organisasi TNI ini ada.
Itu sudah menjadi salah satu tanggung jawab melekat pada setiap pimpinannya.
Setiap pimpinan juga melakukan mekanisme pengawasan.
Kemudian penyuluhan, pembinaan mental dan sebagainya.
Karena kita juga punya fungsi-fungsi itu.
Ada dinas pembinaan mental.
Ada dinas, ada direktorat hukum yang secara rutin melakukan penyuluhan.
Penyuluhan hukum, pembinaan mental.
Tetapi sekali lagi, Mbak,
Prajurit kita ini jumlahnya sekitar 300 ribu.
Sehingga pada konteks di luar kegiatan kedinasan.
Ada hal-hal yang memang tidak bisa dilakukan pengawasan secara melekat.
Apalagi perumahan dinas yang ada di dalam asrama juga tidak bisa memenuhi kebutuhan keseluruhan.
Sehingga ada anggota yang harus tinggal di luar.
Kemudian ada juga prajurit yang sedang ditugaskan keluar.
Asrama atau keluar kesatrian.
Nah, inilah pengawasan di luar itu tidak mungkin bisa dilakukan oleh pimpinannya secara melekat satu persatu.
1 kali 24 jam.
Dan ini saya pikir juga bukan hanya menjadi persoalan yang ada di tubuh TNI.
Tetapi setiap organisasi juga yang memiliki personil begitu banyaknya tidak.
Tidak mungkin juga ada pengawasan yang melekat 1 kali 24 jam kepada orang demi orang.
Sehingga inilah yang membuka peluang bagi
Niat ataupun oknum prajurit yang punya niat untuk melakukan tindak atau hal-hal yang negatif.
Karena keterpengaruhan oleh lingkungan.
Karena pergaulan yang salah.
Nah, situ celahnya yang bisa muncul.
Tetapi mekanisme pengawasan itu sudah sedang dan akan terus kita lakukan selama organisasi TNI ini masih ada begitu.
Oke, apakah dengan adanya kejadian ini Pak Hamim, TNI kemudian akan mengevaluasi khususnya untuk pengawasan?
Ketika berada di luar.
Sehingga ini untuk mencegah atau sebagai tindakan preventif.
Hal hal serupa tidak akan terulang lagi.
Tidak ada anggota atau prajurit TNI yang bermasalah atau berurusan dengan hukum.
Itu pasti, Mbak.
Artinya dalam setiap peristiwa yang terjadi selalu kita jadikan sebagai bahan evaluasi.
Dan kejadian ini kan juga sebenarnya kan tidak hanya ini saja.
Pada masa-masa sebelumnya setiap kali ada kegiatan ataupun kejadian-kejadian yang
Berpotensi merusak citra ataupun nama baik TNI Angkatan Darat.
Selalu kita adakan evaluasi dan perbaikan-perbaikan.
Kita berikan himbauan-himbauan kepada seluruh prajurit maupun unsur pimpinannya.
Melalui proses mekanisme penyuluhan hukum, mekanisme pembinaan mental, dan sebagainya.
Ataupun juga di dalam satuan selalu ada waktu-waktu yang diambil oleh pimpinan untuk memberikan jam komandan.
Ini sudah dan akan terus kita lakukan, Mbak.
Pak Hamim, sebelumnya dari Sentra Inisiatif dengan Mas Araf dalam wawancaranya bersama kami juga menyampaikan.
Bahwa apa yang terjadi pada saat ini, mengapa anggota atau prajurit TNI beberapa kali terlibat berurusan dengan hukum.
Salah satunya terkait dengan sistem peradilan militer yang dianggap tidak terbuka.
Tidak transparan dan juga berpotensi memberikan keringanan bagi terdakwa. Tanggapan Anda?
Kalau saya pikir sebenarnya tidak bisa juga.
Terkorelasi secara langsung antara perilaku seseorang dengan mekanisme peradilan yang dijalankan.
Karena di dalam peradilan umum pun walaupun dilaksanakan seperti apa juga tetap akan ada masyarakat atau warga yang melakukan tindak pidana juga.
Sehingga ini tidak bisa dikorelasikan secara linear ataupun secara langsung.
Memang kalau ada pendapat bahwa ada ketakutan atau kekhawatiran.
Bahwa peradilan militer itu tidak dilaksanakan dengan benar.
Saya rasa itu tidak beralasan.
Kemudian yang perlu kita pahami juga bahwa kita bekerja ini atas dasar amanah undang-undang juga.
Artinya bahwa kita masih memberlakukan Undang-Undang Nomor 31.

Kalau toh kemudian orang juga sering memperdebatkan ataupun memunculkan isu terkait dengan pasal 65 ayat 2 di Undang-Undang TNI.
Yang mengatakan bahwa dalam hal tindak pidana.
kalau toh kemudian orang juga sering memperdebatkan ataupun memperdebatkan isu terkait dengan pasal enam puluh lima ayat dua di undang undang tni
yang mengatakan bahwa dalam peradilan militer
kalau toh kemudian orang juga sering memperdebatkan ataupun memperdebatkan isu terkait dengan pasal enam puluh lima ayat dua di undang undang tni
kalau toh kemudian orang juga sering memperdebatkan ataupun memperdebatkan isu terkait dengan pasal enam puluh lima ayat dua di undang undang tni
Mengatakan bahwa.
malah tidak dilihat di mana di pasal tujuh puluh empat mengatakan bahwa ketentuan dalam pasal enam puluh lima itu berlaku apabila sudah ada undang undang tentang peradilan militer yang baru
Dan apabila itu belum ada, maka masih tetap merujuk kepada Undang-Undang 31 tahun 97.
Nah, inilah yang kadang-kadang tidak dipahami secara lengkap.
Dan sampai saat ini belum ada undang-undang yang merubah ataupun menggantikan Undang-Undang Nomor 31 Tahun 97 itu.
Sehingga itulah yang masih kita anut dan kita bekerja atas dasar amanah undang-undang itu.
Oke, ketika ruang peradilan militer Pak Hamim dianggap, mungkin tadi penjelasan Pak Hamim banyak tidak dipahami.
Tapi dikhawatirkan bahwa ruang peradilan militer ini tertutup, sempit.
Sehingga menimbulkan kekhawatiran tidak transparan, tidak ada transparansi di sana.
Kemudian ruang dari kuasa hukum juga terbatas dan lain sebagainya.
Untuk kasus ini bagaimana kemudian?
TNI bisa memastikan bahwa tersangka bisa atau dapat menjalani proses dan menerima hukuman setimpal.
Seadil adilnya dan juga mewujudkan fair trial itu tadi.
Ya, jadi pimpinan Angkatan Darat pun sudah menekankan dan memerintahkan kepada penegak hukum di lingkungan TNI.
Ataupun TNI Angkatan Darat untuk mengusut ini secara tuntas dan memberikan hukuman seberat-beratnya.
Dan ini juga kalau ada kekhawatiran saya pikir juga.
Agak terlalu berlebihan karena kita sudah ada contoh juga beberapa kasus yang kemudian hukumannya pun saya pikir sudah berat.
Contoh adalah ketika ada kemarin di bulan Mei ada dua orang prajurit yang menjadi kurir narkoba di Sumatera Utara.
Dan itu juga sudah dihukum dengan hukuman seumur hidup.
Artinya semua informasi terkait dengan hasil dari pengadilan militer juga bisa diakses di laman resminya Mahkamah Agung.
Karena di sana ada amar putusannya yang bisa diakses oleh publik.
Artinya kalau ada kekhawatiran bahwa ini tidak terbuka, tidak transparan, tidak objektif, ya sebenarnya mungkin agak berlebihan.
Karena mungkin tidak banyak yang memahami bahwa hasil pengadilan militer ini bisa diakses secara terbuka oleh umum juga.
Sehingga ini memunculkan opini seperti itu.
Oke, untuk kasus ini artinya tidak hanya akan menjalani proses peradilan militer, tapi juga umum?
Jadi begini, Pak.
Di dalam peradilan militer pun itu juga dikenakan pasal-pasal pidana umum dan malah ditambah dengan pasal pidana militer.
Artinya ketika seorang prajurit yang melanggar tindak pidana kemudian diadili di pengadilan militer.
Maka dia akan mendapatkan dua jeratan, yaitu jeratan pidana umum dan jeratan pidana militer.
Di mana diberlakukan juga pasal-pasal dalam KUHP.
Sehingga ini sebenarnya hukumannya juga tidak ringan, malah bisa jadi lebih berat.
Karena selain misalkan ada penjara seumur hidup atau
Bahkan mungkin seandainya ada hukuman mati pun masih ditambah juga dengan hukuman yang dari pidana militer, yaitu pemecatan.
Sehingga ini tidak perlu juga ada kekhawatiran bahwa ini akan tidak transparan, akan berbeda dan sebagainya.
Tidak seperti itu.
Pak Hamim, Panglima meminta hukuman seberat-beratnya, bahkan sempat menyatakan sampai dengan hukuman mati.
Bagaimana kemudian instruksi hukuman dari Panglima ini kemudian bisa menjadi pegangan dari masyarakat.
Bahwa TNI akan bersungguh sungguh menindak hukum siapa saja anggotanya, prajuritnya yang terlibat dengan masalah hukum.
Ya, jadi saya yakinkan sekali lagi, saya yakinkan bahwa TNI Angkatan Darat melalui polisi militer.
Maupun nanti setelah dilimpahkan ke ranah pengadilan, yaitu oleh penuntutan oleh Otmil maupun nanti pengadilan oleh hakim militer.
Itu akan dilaksanakan dengan sebenar-benarnya objektif dan transparan.
Dalam arti bahwa walaupun ada instruksi dari tidak ada instruksi pun juga itu akan dilakukan dengan sebenar-benarnya.
Walaupun ada instruksi juga bahwa ini harus dihukum seperti ini, tetapi nanti mekanisme pengadilan lah yang memutuskan.
Artinya hakimlah yang akan melihat itu dari persidangan, melihat fakta-fakta yang muncul di persidangan juga untuk menentukan apa hukuman yang kemudian dijatuhkan kepada.
Tersangka ini. Apakah itu kemudian terkait dengan pembunuhan berencana, pembunuhan biasa, ataupun hanya penculikan.
Itu nanti hakim lah yang akan memutuskan dan hakim tidak bisa diintervensi oleh siapa pun.
Termasuk juga hakim tidak bisa terpengaruh oleh opini-opini yang dibangun di ruang publik melalui media, baik media massa maupun media sosial.
Baik, terima kasih Brigjen TNI Hamim Tohari, Kepala Dinas Penerangan TNI Angkatan Darat sudah bergabung di CNN Indonesia Connected hari ini.
Sore Pak Hamim, sehat selalu.
Selamat sore, Mbak Tiffany.